Kabar duka datang dari keluarga artis senior sekaligus politikus Nurul Arifin, Putri Nurul Maura Magnalia Madya Ratri meninggal dunia pada Selasa pagi.
Kabar duka ini disampaikan melalui akun Instagram Nurul Arifin.
Dalam unggahannya turut disampaikan terkait rencana pemakaman jenazah Maura di kompleks pemakaman San Diego Memorial pada 26 Januari mendatang.
Putri sulung Nurul Arifin dan Mayong Surya Laksono ini meninggal di usia 27 tahun.
Kepada Detikcom, Nurul menyatakan bahwa putrinya meninggal karena henti jantung.
Saat ini jenazah disemayamkan di rumah duka di kawasan Puri Cinere.